Sementara kedatangan pesawat kloter kedua jemaah haji asal Jawa Timur yang terlambat hingga 5 jam membuat puluhan keluarga yang menunggu di Asrama Haji Surabaya sempat terlantar.
Keluarga jemaah bahkan sudah menunggu sejak subuh di area parkir asrama.
Akibat delay pesawat atau tertundanya jadwal penerbangan, puluhan keluarga jamaah haji yang menunggu di parkiran Asrama Haji Sukolilo Surabaya sempat terlantar.
Mereka menunggu di pelataran parkir mobil halaman asrama haji sejak subuh.
Sebagian dari mereka datang dari luar kota Surabaya.
Ada beberapa dari mereka pun yang juga memilih menginap di parkiran asrama agar bisa menyambut kedatangan para jamaah saat mereka datang.
Sementara sejumlah jamaah haji saat tiba di Asrama Haji Surabaya mengaku pesawat terlambat berangkat dari Bandara Internasional King Abdul Aziz Jeddah.
Karena kesalahan dari petugas haji sendiri.
Sebanyak 446 jamaah haji kloter 1 beserta tas koper yang sudah dimasukkan dalam bagasi seharusnya berada di pesawat pertama.
Namun justru tertukar dengan pesawat kedua yang digunakan oleh jamaah haji kloter 2.
Akibatnya, tas kloter milik jamaah haji kloter pertama belum bisa dibawa ke Tanah Suci.
Sejumlah jamaah juga mengeluh karena pulang ke tanah air tidak beserta dengan tas koper yang menjadi miliknya.
Jadi sekarang ini semua jamaah dari Sumenep pulang duluan dan kopernya nanti menyusul.
Sebanyak 27.500 jamaah haji asal Jawa Timur akan tiba dari Tanah Suci menuju Asrama Haji Sukolilo, Surabaya dalam berbagai kloter.
Usai tiba di asrama haji, kemudian mereka langsung dipulangkan ke daerahnya masing-masing.